Tapi gak apa-apa, Mama udah bangga sama kamu.
Papi di mana ya?
Di kamarnya atau.
Bau-bau kerok.
Bau-bau pengkhianatan mah.
Bau banget ya?
Pergi, pergi.
Tadi aku lagi belajar, terus tiba-tiba aku gak konsen aja, banyak pikiran.
Eh, aku ganggu kamu ya? Kamu lagi belajar ya?
Oh, enggak kok.
Aku baru selesai belajar nih.
Kamu kenapa sih gak konsen?
Jadi gini, Boy.
Tadi tuh papi pulang kerja.
Berantem sama Adriana.
Kayaknya papi aku tuh marah soal Mama Adriana nyimpan HP aku.
Nah, aku nggak tahu gimana.
Terus kayaknya mereka ribut besar gitu.
Mama Adriana sama Adriana kayak gak suka papi aku kayak gitu.
Kesannya kayak ngebela aku.
Terus Adriana emosi dan dia.
Dia ngancem papi aku.
Dia mau pisah dari papi aku.
Adriana tuh ya gak menghargai papi kamu banget.
Tapi ya udahlah, Rev.
Mudah mudahan aja ini semua tuh ada hikmahnya.
Dan mudah-mudahan papi kamu tuh sadar kalau Adriana itu gak baik buat papi kamu.
Kok mukanya masih galau gitu sih?
Jujur aja sih, Boy.
Sebenarnya aku ragu-ragu.
Papi tuh bisa.
Atau nggak sadar siapa Adriana sebenarnya.
Aku juga gak tahu apa yang akan terjadi sama papi nanti.
Pasti papi makin terpuruk, makin sedih.
Ya, aku kepikiran itu aja sih.
Kalau Allah itu tuh maha besar.
Dan Allah itu gampang banget membolak-balikan hati seseorang.
Udah dong, Rev.
Jangan sedih lagi ya.
Aku jadi sedih nih ngeliat muka kamu kayak gitu.
Itu kok sedihnya jelek banget.
Yang penting kan kamu ketawa, gak sedih lagi mukanya.

Gimana, Sus?
Ya, saya masih belum bisa bicara banyak.
Masih tahap observasi ya?
Kita berdoa aja supaya pasien cepat siuman.
Dok, tapi saya boleh masuk sebentar aja.
Jangan dok lihat kondisi mama saya.
Ya dokter, saya juga mau masuk.
Sebenarnya ini udah bukan jam besuk.
Dokter.
Ini kebetulan si Kemot atau Mondi anaknya dari pasien.
Mudah-mudahan dengan dia ketemu sama mamahnya bisa memberi semangat, dokter.
Kalau bapak ini siapa?
Iya dokter, silakan. Mangga, dokter.
Nanti akan ada keluarga pasien.
Silahkan diizinkan masuk, tapi satu persatu.
Silahkan jenguk Ibu Rengganis ya.
Terima kasih, Sus.
Silakan menemui pasien.
Tapi sebentar saja dan masuk satu-satu ya.
Mari saya permisi.
Oh, iya. Terima kasih, dokter.
Kalau gitu Abah aja duluan, Bah.
Kamu atuh sayang masuk.
Ya, Mod, lebih baik kamu yang masuk duluan.

Bu.
Ya Allah.
Mama udah bangga sama kamu.
Papi di mana ya?
Di kamarnya atau.
Bau-bau kerok.
Bau banget ya?
Ma, Adriana senang banget, Ma.
Anaknya Mas B itu udah gak ada.
Lagi di rumah ini.
Ya kan udah gak numpang lagi.
Karena di sini kan juga statusnya.
Rumahnya bukan punya dia.
Bukan punya Be juga.
Kan udah atas nama.
Justru kayaknya harusnya tuh.
Aku deh yang lebih seneng.
Karena itu berarti.
Aku nggak perlu lagi serumah sama.
Cewek-cewek yang udah.
Merusak nama baik.
Gimana ya, menurut aku sih.
Cewek kayak gitu gak baik aja.
Cewek yang ngorbanin harga dirinya.
Dan cuma ngandalin fisiknya.
Buat dapetin orang yang.
Karena mungkin dia malas bekerja.
Yang cuma mau nikah sama.
Cowok yang jauh lebih tua daripada dia.
Cuma buat hal-hal kayak gitu.
Wah, bersyukur banget.
Ada yang pengen lo tambahin lagi?
Makanya mulut lo tuh dijaga ya.
Asal lo tau ya.
Sekarang gue udah bisa bela diri.
Gue udah latihan sama Boy.
Gak usah bokis lo.
Ngapain gue bokis sama Boy sendiri yang ngajarin gue kok.
Gak percaya dia mah.
Emang enaknya.
Segitu diajarin sama Boy.
Gak ada lebihnya gitu.
Belajar dulu deh buat ngebohong sama gue.
Ini anak emang kurang ajar ya.
Biar kena batunya nanti.
Gemes mama jadinya.
Kita keramasin aja berdua.
Lihat papi gak sih?
Tadi aku nyari-nyari papi nggak ada.
Kalau nggak salah tadi teh Surti ngeliat tuan.
Pergi bawa sajadah.
Kayaknya tuh mau sholat ke masjid kali, Non.
Yaudah deh, begitu makasih ya.